Oh iya, aku inget deh.
Ah, Putri, gue belum siap pakai jilbab.
Lagian ya, Allah tuh udah baik banget loh.
Mau ngasih pertolongan sama kamu sampai-sampai nilai fisika kamu bisa dapet 8.
Masa sih kamu gak mau mensyukurinya?
Elah, Put, badan gue kan.

haruslah jadi musik
Ica. Aduh, kenapa? Nggak pantas ya?
Pantes ya, pantes banget ya.
Aku pengen jadi muslim yang lebih baik, Put, kayak kamu.
Dan lebih dihargai sama orang-orang.
Ya Allah, alhamdulillah.
Semoga keinginan kamu bisa cepat tercapai ya.
Aku bangga banget deh sama kamu.
Kamu bisa ambil keputusan sehebat ini.
Selamat ya, Ca.
Selamat datang di dunia berjilbab.
Eh, giliran kalian kapan?
Ica aja udah mau pakai jilbab sekarang.
Udah gak takut kan, Cak, jadi perawan tua?
Ya enggak lah, kan ada Allah.
Tiba-tiba perut gue mules banget.
Gue ke kamar mandi ya, Botak.
Ada-ada aja dia mah.
Kalau kamu kapan?
Aduh, gue lagi.
Pala gue udah mau pecah, apalagi pakai jilbab.
Ya makanya harus diniatin.
Yaudah, kalau nilai fisika gue dapet 8, baru deh gue pakai jilbab.
Kalau kamu gak tepatin, ntar kamu dosa.
Lagian ya, nilai fisika gue itu paling tinggi 5, jadi gak mungkin 8.
Yaudah, gue mau ke kantin. Bye.
Ya Allah, Ica, aku seneng banget kamu udah pakai jilbab.
Jilbab.
Kamu
Sekarang lo pakai jilbab.
Oh, udah tobat. Kayaknya lo salah jurus deh.
Cowok-cowok di sini mana ada yang mau sama cewek-cewek berjilbab.
Atau lo malu ya pala lo botak?
Pasti nyokap lo botakin lo kan gara-gara foto Nugra senyum lo udah kesebar ke mana-mana.
Nyampe dari mereka.
Ya apaan sih?
Jaga ya sikap kalian. Kalian tuh harus menghormatin orang yang pakai jilbab, apa pun alasannya.
Tumben lo nyaut. Dengerin gue ya.
Jangan gara-gara lo berjilbab, lo pikir lo tuh bener. Lo tuh sama aja munafik kayak temen-temen lo.
Bi, udah deh.
Apaan sih lo? Sok suci tau gak? Dah.
Kok pada diem sih? Ayo!
Sabar ya, Ca. Ini cobaan pertama kamu pakai jilbab.
Maafin aku ya, Put.
Gue lagi mau cari Bianca nih.
Gue bikin sushi buat dia.
Abang jangan, Ri.
Gak bisa, Put. Mana sih dia? Kamu tau nggak di mana?
Bang, biar Putri aja deh Bang yang ngasih ya. Putri tuh tahu dia tuh orangnya pemalu banget.
Kalau abang sampai agresif begini, dia bisa-bisa kabur duluan, Bang.
Abang tuh pelan-pelan aja ambil simpatinya dia. Dia tuh orangnya jinak-jinak merpati.
iya bang ya

Itu siapa?
Emang. Iya, abang iya malu.

Malu-maluin aja deh.
Kamu kenapa sih? Hah?
sini aku mau ngasih ke dia nih
Biar aku aja yang kasih.
Emang kenapa? Apa alasannya?
Ye, Bang, nanti dia lari loh. Dia kan orangnya pemalu.
Ya udah deh kalau gitu, kamu aja yang ngasih ya.
Tapi kamu jangan lupa kasih tahu ke dia.
Abang bikin ini khusus buat dia.
Sama jangan lupa titip salam buat dia ya.
Tapi nggak ada racun.
Kan? Insya Allah nggak ada kok.
Mereka nggak bisa ngerjain.
Lo lihat aja coba, sampai sekarang mereka belum keluar.
Ngebantu dia, kita juga.
ini buat siapa ini buat siapa
Dia, tinggal kita.
Doain aja sekarang.
Sekarang tinggal giliran gue.
Nyelesain tugas. Gue disuruh.
Nyari masa.
Buat grup Rebana sama Izam.
Yang bener, Ca.
Ya Allah, aku seneng banget deh. Kamu tuh sekarang udah total ya berhijabnya.
Terus kapan latihannya?
Semangat banget lo, Cak.
Aduh, tuh kan bener kata gue, Put.
Pasti dia nggak bisa ngerjain soalnya deh.
Tenang aja, kamu kan masih bisa belajar.
Masih ada kesempatan kok sebelum kenaikan kelas.
Otak lo tuh bebel banget sih.
Padahalnya gue sama Putri itu udah ngedoain lo.
Tapi tetep aja gak mempan.
Jangan-jangan otak lo itu isinya makanan semua.
Iya, ini jangan-jangan otak kamu isinya lemak semua ya?
Kenapa?
Kamu dapet 8.
alhamdulillah kamu udah berjalan
Ih, lo ngapain?
selamat ya lin

Gue kira nih ya, lo itu lari-lari gara-gara dapet nilai jelek.
Ternyata malah dapet nilai 8.
Kalau sampai nilai fisika kamu dapat 8.
Gue belum siap pakai jilbab.
Lagian ya, Allah tuh udah baik banget loh.
Mau ngasih pertolongan sama kamu.
Sampai-sampai nilai fisika kamu bisa dapat 8.
Masa sih kamu gak mau mensyukurinya?
Badan gue kan gendut.
Jadi kalau pakai kerudung jadi kayak lontong berjalan.
Kan belum dicoba.
Eh, justru itu bisa nutupin selulit kamu yang ada di kaki.
Cepetan jawab.
Yaudah iya gue pakai kerudung.
Pakai jilbab.
Kalau Allah berkehendak, semua bisa terjadi.
Nah, ini buktinya.
Allah Maha Besar.